Polisi memeriksa Mahfudoh, ibu kandung EF, pada Minggu siang.
Pemeriksaan ini untuk mengungkap kasus pembunuhan EF warga Kosambi, Tangerang, Banten.
Menurut Mahfudoh, putrinya sempat menerima ancaman dari salah seorang rekan kerja korban sebelum ditemukan tewas.
Kasarnya nggak dapet, halusnya mau dikerjain gitu.
Kata dianya tuh yang habis berantemnya itu.
Itu pengakuan korban, katanya habis berantem.
Makanya kata saya juga jangan suka itu. Katanya asalnya apa? Sayanya ketawa dia lewat, kesinggung gitu.
Ketahuan apa?
Apanya? Tadi.
tadi ketawaan katanya
Ketawa, dianya ketawa.
Yang lewat itu, dia yang ngancem.
Sampai diseret ke itu katanya.
Apa tuh dari pabrik itu keluar si Enonya ini sama cewek itu diancam itu ya mau.